Pak Raymond buru-buru ke sini mau ngasih tahu saya. Soal Putri.
Putri kenapa, Pak?
Putri ditangkap polisi, Bu.
Mau gimana lagi, Tak?
Ini konsekuensi kita karena kita udah bohong sama Om Alex.
Kita harus terima.
Tapi saat ini gue pengen ada di samping Pangeran, Ji.
Kalau gue gak ada di samping pangeran.
Lu lihat sendiri kan kondisi pangeran itu sangat lemah, Ji.
Bahkan lu sendiri aja gak nemu kan Adinya kayak gimana.
Tak, gue ngerti, Tak.
Ya tapi kita doain aja yang baik buat pangeran.
Lu gak usah mikir gak selamat atau apanya dulu.
Optimis pangeran bisa selamat.
Gue gak bisa tahan polisi tadi buat bawa Putri.
Lagian kenapa sih Putri dibawa polisi?
Putri kan gak ada salah apa-apa.
Semuanya jadi kayak gini sih?
Perasaan dari kemarin-kemarin kita semua gak pernah habis masalahnya.
Lu yang tenang ya, Cit ya.
Kita berdoa aja buat pangeran.
Karena nggak ada yang bisa kita lakuin kecuali berdoa.
Sekarang kita semua hanya bisa sabar, berdoa kalau mereka itu pasti baik-baik aja.
Gue tahu ini emang sulit.
Tapi gue juga yakin.
Pangeran pasti baik-baik aja kok.
Kenapa Putri bisa

kenapa putri bisa ditangkap polisi
emangnya putri salah apa
Putri dituduh culik pangeran.
Ren.
Emangnya Putri salah apa?
Putri dituduh culik pangeran.
Ren.
Lo udah telepon Tante Nawang?
Tapi gue udah telepon Om Raymond.
Kok lo gak telepon Tante Nawang aja sih, Riz?
Gue gak mungkin cerita ke Citra soal perubahan sikap Tante Nawang di depan anak-anak.
Gue cuma gak mau bikin Tante Nawang jadi panik.
Apalagi setelah kejadian kemarin.
Om Raymond pasti punya cara yang lebih baik buat nyampein ini semua ke Tante Nawang.
Ya, gue kan gak mau Tante Nawang jadi khawatir.
Dengan bener, Cit.
Tante Nawang pasti marah banget sama gue.
Coba aja gue gak ikutin perintahnya pangeran.
Pasti semua ini gak bakalan terjadi.
Udahlah pacar.
Berhenti buat nyalahin diri lo sendiri.
Kenapa sih lo pakai ngide segala nyuruh pangeran sama putri datang ke sini?
Kalau lo gak sok ngide kayak gini, ini semua gak bakal terjadi.

Gue.

Mau ini semua terjadi, tau gak?
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Putri.
Kita semua pasti ikut kena masalah.
Karena kita semua ikut terlibat di sini.
Lo udah telepon Tante Nawang?
Tapi gue udah telepon Om Raymond.
Kok lo gak telepon Tante Nawang aja sih, Riz?
Gue gak mungkin cerita ke Citra.
Soal perubahan sikap Tante Nawang di depan anak-anak.
Gue cuma gak mau bikin Tante Nawang jadi panik.
Apalagi setelah kejadian kemarin.
Om Raymond pasti punya cara yang lebih baik.
Buat nyampein ini semua ke Tante Nawang.
Gue kan gak mau Tante Nawang.
Om Raymond pasti bisa nyampein ke Tante Nawang.
Dengan bener, Cit.
Tante Nawang pasti marah banget sama gue.
Coba aja gue gak ikutin perintahnya pangeran.
Pasti semua ini gak bakalan terjadi.
Udahlah pacar, cukup.
Berhenti buat nyalahin diri lo sendiri.
Kenapa sih lo pakai ngide segala?
Nyuruh pangeran sama putri datang ke sini?
Kalau lo gak sok ngide kayak gini.
Ini semua gak bakal terjadi.
Kenapa sih, Riz?
Gue selalu salah di mata lo.
Emang gue tahu ini bakal kejadian?
Gue pengen cuman kalian senang.
Udah gitu aja.
Gue gak mau ini semua terjadi, tau gak?
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Putri.
Kita semua pasti ikut kena masalah.
Karena kita semua ikut terlibat di sini.

Atau memang dia sengaja.
semenjak saat ini
Ya, ya.
Apa ya, Pak Remo?
Aduh, gimana caranya aku kasih tahu Myros ya?
Aku harus mulai dari mana nih?
Pak Remon buru-buru ke sini mau ngasih tahu saya.
Putri kenapa, Pak?
Putri ditangkap polisi, Bu.
Saya nggak ngerti kenapa Putri setelah deket sama pangeran.
Dia bisa begini, Pak.
Bahkan teman-temannya Putri saya nggak ngerti ya, Pak.
Kemarin saya baru ngobrol sama Citra.
Supaya bisa deket lagi sama pangeran.
Tapi sekarang malah mereka mempertemukan Putri sama pangeran di villa itu.
Maksud mereka apa sih?
Saya nggak ngerti cara pikir mereka.
Ya, kalau menurut saya.
Maklum, Bu, mereka masih remaja.
Ibu kan pernah bilang sama saya tentang Mel.
Mereka masih mencari jati diri mereka masing-masing.
Iya, tapi ini kan beda, Pak.
Yang saya tahu Putri, dia itu anak yang manis.
Selama ini dia nurut, Pak.
Tapi saya nggak ngerti, begitu dia kenal cinta, jadinya seperti ini sekarang.
Ya, namanya juga ABG.
Kalau anak-anak zaman sekarang itu bilangnya.
Kamu jangan nyamber aja kayak sutet ya.
Kalau sampai Putri ditangkap karena laporan Pak Alex, Pak.
Jujur saya nggak terima, Pak.
Karena saya tahu ini pasti bukan salahnya Putri.
Yang saya tahu selama ini pangeran yang ngajakin Putri.
Gak mungkin ini Putri, Pak.
Kamu tenang aja ya.
Saya pastikan Putri tidak kenapa-napa.
Saya yang handle semuanya.
Tapi kalau udah marah, ternyata serem juga ya.
Kalau bener ini semua gara-gara Alex.
Dia harus saya kasih pelajaran.
Dia nggak tahu apa.
Kalau Putri itu sudah calon anak saya.
Berani berurusan sama saya.
Kelar kamu, Alex.
nanti lewat sini
abang epam luar biasa